Gue tau lo sedih karena baru putus sama Davin.
Dan lo pasti malu kan untuk papasan sama Davin di aula.
Sekian sambutan dari saya.
Langsung saja ke acara inti kita.
Yaitu acara serah terima jabatan Ketua OSIS lama.
Rifki Atila Pratama.
Kepada Ketua OSIS yang baru, Aldino Mahendra.
Silakan Rifki dan pengurus OSIS lama untuk maju ke depan.
Dengan Aldino juga pengurus baru lainnya.
Yang sudah resmi disahkan oleh pembina OSIS.
Selamat pagi semuanya. Terima kasih karena kalian telah meluangkan waktu kalian untuk mendatangi acara kita di pagi ini di sekolah ini.
Lanjut saja, tanpa memperpanjang waktu dan sambutan, saya Rifki Atila Pratama, kelas 12 IPS 2, Ketua OSIS Masa Bakti.
Dengan ini menyatakan saya menyerahkan jabatan saya kepada Aldino Mahendra, kelas 12 IPA 2.
Dengan ini juga saya mewakili teman-teman pengurus OSIS yang lama yang telah mengundurkan diri dari masa jabatan kami.
Untuk diteruskan dan dilanjutkan kepada pengurus OSIS yang baru yang telah dipilih oleh pembina OSIS.
Ke depannya, OSIS SMA 2 Garuda akan lebih baik lagi, lebih bertanggung jawab, dan juga lebih amanah di tangan pengurus OSIS yang baru.
Sempet-sempatnya dia ngerjain gue.
Dan jangan lupa.
Lo harus lebih bertanggung jawab.
Dan jangan cengeng.
Terima kasih, Rifki.
Dan kalian semua.
Yang sudah bekerja keras.
Untuk memajukan SMU.
Menjadi lebih baik.
Usah sok baik ya.
Gue tau lo orang pertama kan.
Yang seneng gue putus sama Davin?
Serius, gue perhatian banget sama lo.
Gue gak bego ya, Dewi.
Gue tau lo sekarang lagi ketawa kan?
Gue putus sama Davin.
Terutama sama Davin.
Gue kasihan sama dia.
Semenjak dia putus sama lo.

dia tuh lebih banyak diem

dia tuh lebih banyak diem
dia tuh lebih banyak diem
Maafin Rara ya, Opa Davin.
Rara jahat banget.
Udah nyakitin hati Opa Davin.
Rara gak punya pilihan lain.
Kami pengurus baru OSIS SMU 2 Garuda.

Dengan ini berjanji.
Satu sisi gue seneng liat Aldino kelihatan happy banget kayak gitu.
Tapi gue juga yakin.
Rifki pasti sedih banget harus ngelepasin jabatannya.
Entah kenapa ya.
Beta punya feeling ini tidak enak sekali.
Beta yakin Aldino ini tidak akan becus.
Menjalankan dia punya tanggung jawab.
Apalagi tuh temen-temennya lihat.
Dipikir jadi pengurus OSIS itu gampang kali.
Ntar disuruh kerja nangis.
Udah ketebak itu.
Itu batul sudah, kawan.
Ale duduk sini.
Pindah dulu, beta mau duduk situ.
Pindah-pindah terus kita ini.
Bentar.
Allah baik.
Aja lu terus.
Orang ke gap kok ngeliatin gue.
Itu kan hal yang wajar.
Gue tahu pasti lo sedih kan gara-gara tadi gue cerita soal Davin.
Sejujurnya, selain buat nemenin lo ke sini, ada yang pengen gue sampein ke lo.
Aduh, udah deh Dewi, gue rasa gak perlu ada yang lo omongin lagi ya ke gue.
Urusan kita udah selesai. Jadi mending lo cabut deh.
Davin itu sekarang pacar gue dan gue gak suka ada yang perhatiannya lebih ke Davin.
Lo paham kan maksud gue?
Gue paham, Dewi. Gue tahu lo sengaja kan datang ke sini buat manas-manasin gue.
Aduh, udah deh.
Dewi, gue tuh males banget tau gak sih berhadapan sama cewek sok baik dan drama banget kayak lu.
Ini cabut deh.
Selamat Aldino, Ardi, Edi, Maman sebagai pengurus OSIS baru, dan Bapak nitip OSIS SMU 2 Garuda harus makin sukses.
Meskipun dalam pelaksanaannya mendadak, karena harus segera mengisi kekosongan masa bakti pengurus yang lama.
Tapi ini semua sudah dilaksanakan sesuai prosedur oleh pembina OSIS.
Jadi Bapak berharap kalian harus melaksanakan tanggung jawab ini dengan baik.
Kami akan lakukan yang terbaik.
Kami akan berjuang.
Saya juga akan memberitahu dengan dilantiknya Aldino sebagai ketua OSIS baru.
Maka secara otomatis tanggung jawab Rifki sebagai ketua panitia ulang tahun sekolah akan diambil alih oleh Aldino.
Gak setuju nih, Bang.
Setuju, oi.
Tanpa mengurangi rasa hormat.
Beta merasa keputusan demikian tidaklah adil buat Rifki.